Pak, beli minyak gorengnya yang 2 liter 3.
Terus sama itu, Bang, terigunya 4 kilo.
Lagi mau ada acara ya, Bu? Sampai ngeborong gini.
Bantuin Mama turunin barang nih.
Gak apa-apa lah, Pak. Kan bisa persediaan buat nanti Lebaran.
Ya elah, Mah. Lebaran kan masih lama.
Ih, Papa ikut Mama aja deh. Udah bantuin.
Bukannya kemarin udah, masih kurang emangnya?
Biasanya nih ya Bu, kalau mau lebaran gini, orang-orang belanja ini, belanja itu.
Mama juga harus belanja dari sekarang.
Terus Lebaran kita makan apa dong?
Ya udah, mau nggak mau harus beli lagi.
Pantesan aja harga pada naik.